Sejak Jumat pagi, sebanyak 8 helikopter dari 3 matra TNI bersiap di Pangkalan Udara Pondok Cabe, Jakarta.
Sementara para penerbang melakukan briefing untuk perencanaan penerbangan.
Ini adalah latihan persiapan menjelang perayaan ulang tahun TNI ke-76 yang akan dipusatkan di Istana Negara.
Seperti pada perayaan 17-an lalu, TNI kali ini juga akan mengibarkan bendera raksasa.
Usai briefing, para pilot dan teknisi bersiap terbang.
Perayaan ulang tahun TNI kali ini memang akan dilakukan dengan secara sederhana.
Namun demikian, ini adalah untuk pertama kalinya.
Helikopter dari tiga angkatan akan bekerja sama untuk menyuguhkan atraksi pengibaran bendera di depan istana pada 5 Oktober nanti.
Kerjasama tiga matra ini menunjukkan kekompakan dan integrasi antar angkatan di TNI.
Tidak mudah untuk bisa mengatur penerbangan tiga matra dengan tiga jenis heli yang berbeda.
Rencananya akan ada dua bendera yang dikibarkan.
Bendera merah putih raksasa akan dikibarkan oleh heli Super Puma dari Skuadron 6 TNI AU.
Serta bendera 3 matra TNI akan dikibarkan oleh Heli Karakal dari Skuadron 8 TNI AU.
masing masing bendera akan dikawal oleh tiga heli apache dari penerbangan tni au

Serta 3 heli Panther dari penerbangan Angkatan Laut.
Latihan ini akan terus berlangsung hingga hari Minggu.
Dan puncaknya penerbangan bendera raksasa ini akan dilakukan pada Selasa 5 Oktober, tepat di Hari TNI.
Iwan Hermawan, Edwin Arman, Jakarta.